Gue udah bongkar semua box, kardus, laci.
Kok nggak ketemu juga ya harddisknya?
Tuh, di sini juga nggak ada.
Di mana sih harddisknya?
Sial banget sih, mana kotor, banyak debu lagi di sini.
Aduh, pakai ada tikus segala sih.
Kenapa coba ada tikus di sini?
Gue kan takut banget.
Sial banget sih gue malam ini.
Udah harddisknya nggak dapet, malah ada tikus.
Aduh, sampai capek gini gue cari harddisk.
Gak ada hasil juga lagi.
Gue harus cari ke mana lagi coba?
Apa ada di kantornya Nino ya?
Enggak, enggak.
Gue gak boleh nyerah.
Gue harus tetap cari harddisk itu sampai ketemu.
Gue udah mendapatkan semua cinta Nino saat ini.
Gue gak mau kehilangan semua ini lagi.
Gue mimpi dicium Andin.
Pagi, Mas. Selamat pagi. Sholat subuh ya?
Apa benar yang dikatakan Rena semalam?
Miss Kiki bilang Bapak Nino adalah mantan suaminya Mbak Andin.
Aku yakin anak kecil gak mungkin bohong.
Aku harus tanya langsung ke Mirna dan Kiki soal hal ini.
assalamu'alaikum rahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah. Astagfirullah.
Dulu mama pernah sangat kecewa.
Saya menyembunyikan soal pernikahan kita.
Mama gak kecewa lagi.
Makanya kita harus benar-benar menemukan Pak Sumarno.
Supaya kamu punya alibi.
Untuk membuktikan kalau aku bukan pembunuh Roy kan?
Tapi sekarang kita udah punya bukti itu kan, Mas.
Mama merasa dikhianati oleh pernikahan kita.
Saya nggak pengen.
Mama merasa kecewa.
Mama nanti tahu.
Menikahi perempuan yang didakwa.
Dalam kasus pembunuhan Roy.
Dua insan menjadi satu itu juga gak mudah banget, Mas.
Tapi setidaknya aku belajar kita itu harus saling memiliki.
Aku ngerti, Mas, kalau kamu minta aku untuk selalu bersabar.
Dan sampai saat ini.
Aku selalu sabar kan?
Jangankan sampai saat ini, Mas.
jangan sampai saat ini mas